aku gak mau ngebahas ya soal mbak nita
Pegel-pegel, ya. Oke. Makasih ya, Ma.
Elsa sudah bohong.
elsa sudah berhenti
Dia menutupi itu dari aku.
Kalau tadi dia temui Aldebaran.
Aldebaran.
kalau tadi dia temui aldebaran
Ada yang disembunyikan sama Elsa.

ada yang disembunyikan sama elsa
cuma masalah waktu
Masalah waktu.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
Dan kenapa gue takut banget kalau Andin ninggalin gue?
Tidur sama mama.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
Diem di rumah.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
Ya mau apa? Tinggal sebut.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
Karena aku mau tahu jawaban kamu seperti apa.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
Berarti kamu jangan maksa-maksa aku ya, Mas.
Aku bakal buktiin kok, Mas, ke kamu.
Yaudah kalau gitu.
Aduh, udah jam 10 baru selesai lagi seminar.
melangkah tamu disini

Tunggu.
Enggak. Michi, malah ketemu di sini.
Apa kabar? Baik. Sorry.
It's okay. Hot latte.
gak ada sejarah yang gue lupain
Gak ada sejarah yang gue lupain.
Aku masih ingat semuanya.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
Aku dengar kamu di penjara ya enggak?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
Sebut-sebut nama aku di depan istri kamu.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
Ya udah gue cerita aja semuanya.
Terus lu tau gak gue bilang sama dia apa?
Tiap kali gue tembak lu tolak.
Terus akhirnya gue nikah sama dia.
Gue nikah sama Dinda.